Nah, ini dia.
Ah, wangi banget.
Kamu baik banget sih, makasih sayang.
Maaf, Bang Ojak.
Ya Pak, duitnya kan udah dipakai.
Tuh motornya saya udah ambil di bengkel.
Aduh, gimana ya Bang Ojak?
Saya kan udah baik hati nih.
Minjemin uang sama Bang Ojak.
Kan terus saya udah bilang.
Jangan sampai istri saya tahu.
Saya nggak ngasih tahu, Pak.
Pak Sopyan, masuk, Pak.
Nggak usah, Potati.
Saya cuma perlu sebentar, Bang Ojak.
Tadi saya ke rumah.
Ngasih kue buat Bu Nur.
Ya, sebagai ucapan terima kasih.
Karena Pak Sopian udah pinjemin uang buat Bang Ojak.
Kemarin jadi nonton film horornya.
Gak jadi, kakak.
Gak jadi aja.
Kasian deh Kakak Pur.
Ayo buruan. Gak mau.
Ini udah siang kan lo mau sekolah.
Ronron nggak mau sekolah.
Terus lu mau sekolah di mana?
Pagi-pagi udah ribut aja.
Kagak ribut be.
Nih si Ronron kagak mau sekolah.
Itu urusan lu dah.

Ke warung nih.
babe ke warung
Kagak.
Babe aja yang ke warung.
Ada aja ya alasannya.
Kakak Tisna kenapa manyun aja?
Kemarin ndak jadi ya nonton film sama Dede.
Maaf abang, ketong mengganggu ini.
Bisa antar beta ke Rawabebek ujung?
Masih mau galau apa mau ngojek?
Dadah, Kakak Tisna.
Lu kagak mau sekolah kenapa sih?
Punya teman.
Namanya sekolah baru, kagak punya temen tuh wajar, ntar juga pada kenal semua.
Mau beli odol nih kakak Ani.
Eh, Mbak Rika tahu nggak?
Aku baru aja dapat kiriman parfum.
Kalau Mbak Rika mau lihat-lihat, main aja ke rumah Ani.
Wah, kebetulan kalau begitu.
Parfum Rika juga udah habis.
Kalau buat wanita dewasa ada nggak?
Dewasanya umur berapa, Be?
Buat si mak.
Ya pokoknya udah tua lah.
Tapi masih kece.
Ih, Babe, apaan sih?
Makasih ya, Bang eh.
Beta sampe tujuan.
Eh, kenapa, Bang?
Emang harganya berapaan?
Kalau harganya tergantung mereknya, Be.
Tapi kalau Babe mau, yuk sekarang ke rumah Ani.
Oh gitu ya?
Ya udah, sekarang gua ke rumah lu ya.
Mbak Rika, Ani jalan dulu ya.
Kalau mau ngojek jangan ngagetin saya tuh.
Maaf Mas, saya nggak tahu kalau situ.
Berangkat.
jauh dia ya be
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
Ani.
Apa?
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
jalannya cepat amat
Kenapa?
jalannya cepat amat
Ya.
Udah yuk, Be.
Ya.
jalannya cepat amat
Nih.
Yang aku janjiin kemarin.
Bantuin dong, Be.
Bisa, sini aku bantuin.
Nah, ini dia.
Ah, wangi banget.
Baik banget sih, makasih sayang.
Tumben ada di sini.
Ngapa lu ngomong gitu? Gua kagak boleh ke sini.
Aku baru tahu, Beh.
Nyaknya Bang Udin takut sama Babe.
Nah, ini rumah saya, Mas.
Harusnya berapa, Mas?
Soalnya saya jarang naik ojek sih.
Ini Mas, saya tambahin ya.
Eh, Neng Rika.
Neng Rika dari mana?
Neng Rika masih marah sama Tisna?
neng rika masih marah sama atis

neng rika masih marah sama atis
neng rika masih marah sama atis

neng rika masih marah sama atis